Ribuan massa umat Islam dari berbagai daerah mendatangi Kedutaan Besar Swedia.
Di kawasan Mega Kuningan Setiabudi, Jakarta Selatan, Senin siang.
Masa pun membawa pengeras suara serta spanduk-spanduk penolakan.
Terhadap negara-negara pelaku penistaan terhadap agama Islam.
Dalam orasinya, massa meminta pihak kedutaan segera menangkap dan mengadili politisi Swedia.
Rasmus Paludan dan Edwin Maginsfeld yang telah membakar kitab suci Al-Quran.
Selain itu, massa juga meminta kepada pemerintah Indonesia untuk mengambil sikap tegas.
Jika dalam aksi ini ternyata pemerintah kita tidak memenuhi tuntutan kita.
Tidak memutuskan hubungan diplomatik dengan pemerintah Swedia, Denmark, dan Belanda.
Maka kita akan terus aksi, akan menuntut kepada mereka sampai kapan?
Negara ini mereka menangkap, memenjarakan dan menghukum para pelaku pembakar dan penista Al-Quran.
Masa juga menyerukan boikot terhadap produk-produk asal negara yang telah melecehkan Al-Quran.
Sementara itu di Pamekasan, Madura, lebih dari 500 massa berunjuk rasa mendatangi kantor DPRD.
Aksi damai bela Al-Quran ini dilakukan sejumlah kelompok masyarakat hingga mahasiswa dan santri.
Merupakan tuntutan dari para alim ulama, dari para tokoh, dari masyarakat.
Tindakan tegas dari pemerintah Indonesia, yaitu menutup kedutaan Swedia.
Ada 7 tuntutan dalam aksi tersebut.
Selain mengutuk keras dan menuntut boikot produk Swedia,
Mereka menuntut pemerintah Indonesia agar memanggil duta besar Swedia untuk meminta maaf.
Sebelumnya aksi pembakaran Al-Quran oleh politisi bernama Rasmus Paludan.
Dilakukan dalam unjuk rasa di Swedia pada 21 Januari lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.